Sekitar 80 orang yang berada di tempat itu pada saat event itu berlangsung.
Orang ini gabungan terdiri dari tamu dan pegawai dari tempat itu.
Termasuk kemudian orang-orang yang berada di sekitar itu yang memungkinkan untuk terjadinya kontak.
Misalnya tukang parkir dan sebagainya.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta, karena kejadiannya di Jakarta.
Kemudian dengan dibantu kepolisian, Polri, dan juga dari BIN.
Kemudian mengidentifikasi 80 orang ini.
Dari 80 orang ini ternyata bisa dikecilkan.
Karena ada orang-orang yang sama sekali tidak berada di ruangan itu.
Ada orang yang sepanjang kegiatan tidak ada di ruangan itu.
Karena di luar misalnya kayak misalnya tukang parkir, juru masak dan sebagainya tidak masuk sama sekali.
Sehingga akhirnya mengerucut menjadi 20.
Dari 20 ini kemudian dilakukan pendalaman lagi, sedekat apa kontaknya.
Ternyata dari 20 ini oleh Dinas Kesehatan DKI bisa dikerucutkan lagi menjadi 7.
Dan 7 inilah yang kemudian kita bawa semuanya ke rumah sakit.
Rumah sakitnya adalah Sulianti Saroso.
Dan kemudian kita observasi, kita isolasi masing-masing.
Kemudian kita lakukan serangkaian pemeriksaan.
Karena ketujuh orang ini memiliki gejala fisik yang mengarah kepada influenza.
Meskipun tidak ada satupun yang influenza berat, influenzanya ringan sedang saja.
Jadi kalau panas juga nggak terlalu tinggi, pilek-pilek sedikit dan sebagainya.
Oleh karena itu kemudian kita melakukan pemeriksaan.
Dan 7 orang ini tidak masuk pada hari yang bersamaan.
Tidak masuk pada hari yang bersamaan, sehingga kemudian kita melakukan pemeriksaan pada 7 orang ini.
Dari 7 orang ini kita dapatkan 2 orang confirm positif.
Yang kita sebut sebagai kasus nomor 3 dan kasus nomor 4.
Dua orang positif kita sebut sebagai kasus nomor 3 dan nomor 4.
Kondisi kasus nomor 3 dan nomor 4 sekarang tadi saya dapat laporan terakhir yang siang ini.
suhu badannya masih sekitar tiga puluh tujuh enam satunya
satugera sekitar tiga puluh tujuh tujuh sih kurang lebih weh saya lakukan

Kurang lebih hampir sama. Kemudian masih ada keluhan batuk, kemudian keluhan pilek.
Tetapi tidak ada keluhan sesak nafas. Sehingga kita berharap kondisi ini segera bisa kita.
Intervensi agar dalam waktu dekat bisa menjadi baik.
Ini yang saya sampaikan untuk hari ini, sehingga pada hari ini kita sudah menambah dua lagi.
Kasus positif, yaitu kasus nomor 3, nomor 4, yang merupakan rangkaian dari kontak tracing.
Penelusuran kontak dari kasus yang nomor 1 dan dari kasus yang nomor 2.